Dan sekarang harus menyerahkan harta di luar pajak.
Kalian prajurit kejam. Kalian tidak punya perasaan.
Kenapa memangnya kalau kami kejam?
Makanya jangan membangkang.
Cepat, ambil harta kalian dan bawa ke sini.
Kami tidak punya apa-apa. Buat makan aja kami susah.
Aneh sekali. Apa yang sebenarnya diinginkan Abikara?
Pertama, Abikara bersusah payah menyelamatkanku dari serangan Dahaya.

Padahal dia tahu.
Kalau Dahayu adalah gurunya sendiri.
Tapi Abikara bahkan tega melukai gurunya sendiri.
Dan Abikara juga melakukan sholat.
Lalu dia berjanji akan mengembalikan kitab Raja Maya.
Semua benar-benar aneh dan membingungkan.
Gara-gara kalah bertarung dengan anak bertopeng itu.
Aku jadi terluka.
Aku harus kembali ke padepokan.
Untuk bersemedi memulihkan kekuatanku.
Guru, apa yang terjadi denganmu?
Sampai saat ini Dyah Kumala belum pulang juga.
Jangan-jangan terjadi apa-apa padanya.
Aku benar-benar mencemaskannya.
Abikara bukan orang sembarangan.
Aku harus menyusul anakku.
Munding, lekas periksa mereka.
Sendika Gusti Prabu.
Gusti Ratu Kentring Manik.

Astagfirullahaladzim. Ayo Dina, kita periksa. Astagfirullahaladzim. Jaga.
Dewa Batara. Astagfirullahaladzim, Rai.
Rai. Kakanda. Munding, kau periksa orang itu.
Sendika Gusti Prabu. Negara membutuhkan.
Harus bergabung untuk.
Pajak yang harus kami bayar sudah sangat.
Tinggi. Dan sekarang.
Menyerahkan harta di.
Mulutmu. Kalian prajurit kejam. Kalian tidak punya perasaan.
Kenapa memangnya kalau kami kejam?
Makanya jangan membangkang.
Cepat, ambil harta kalian dan bawa ke sini.
Kami tidak punya apa-apa.
Buat makan aja kami susah.
Menganiaya seorang perempuan.
Aku

Aku
Orang ini akan menjadi contoh buat kalian.
Siapa pun yang melawan Raden Wistapati akan mati.
Siapa yang udah berani melakukan ini?
Hentikan kekejaman kalian.
Siapa kau berani mencampuri urusan kami?
Kalian tidak perlu tahu siapa diriku.
Yang pasti, aku tidak suka melihat prajurit yang semena-mena kepada warga yang tidak berdosa.

Sebaiknya aku kabur dari sini sebelum aku bernasib seperti yang lainnya.
Hebat sekali dia ya.
Dalam beberapa gebrakan saja.
Pendekar topeng itu.
Sudah berhasil mengalahkan.
Terima kasih, Kisanak.
Kau telah menolong kami.
Sudah menjadi kewajiban kita bersama.
Pihak kerajaan pasti tidak akan diam.
Mereka akan menangkapmu.
Tenang saja, Paman.
Aku sudah tahu resiko itu.
Aku dapat menanganinya.
Sebaiknya sekarang kalian ambil.
Barang-barang yang telah dijarah oleh para prajurit.
Kenapa tidak bisa disembuhkan?
Aku mohon sembuhkanlah Rai Kentring Manik.
Lapor Gusti Prabu.
Yang satu adalah.
Gusti Prabu Amuk Marugul.
Raka Amuk Marugo.
Mereka berdua harus dibawa ke istana.
Baik, Kakanda.